Reva dan Boy bisa.
Iya, bener bener bener. Boy, kayaknya mereka itu berhasil deh menghambat si Alex.
Ini banyak keamanan ya, men. Terus kita gimana? Nama kita udah jelek.
Buru masuk ke dalam. Yuk, ayo, ayo Kinar. Ayo, come on, capcus. Hati-hati ya.
Dev, ketemuan yuk.
Ya aku mau sih, cuma kayaknya aku harus ke Pantai Mutiara sekarang.
Soalnya gini, di sana itu ada acara kontes cocok.
Jadi ya aku mau support mereka.
Dan kalau misalnya si Reboy itu menang, ya otomatis kan mengharumkan nama sekolah juga.
Kamu mau ikut gitu, mau nonton juga?
Iya, nggak boleh.
Iya boleh lah, boleh banget.
Iya, gak apa-apa kalau gitu.
Ya udah, kalau gitu kamu tunggu ya. Aku jemput kamu sekarang.
Iya, yaudah aku tunggu di rumah ya.
Assalamualaikum, Bu Devi.
Waalaikumsalam, Pak Amir.
Enggak juga sih, Pak, enggak ada juga.
Itu kontes cocok 2016. Kan Boy sama Reva ikut, Pak.
Oh, ya pastilah Bu, ini saya udah siap-siap mau nonton Reboy.
Oh, Pak Amir nonton juga.
Kalau gitu, Pak, kita perginya bareng aja.
Iya, soalnya kan Rey mau jemput saya nih.
Nah, gimana kalau misalnya kita konvoy aja?
Biar bisa sama-sama gitu pak perginya.
Jadi gimana kalau Pak Amir ajakin Bu Dona juga ya sekalian?
Baik.